Keduanya merupakan putra sulung dan menantu dari Presiden Jokowi.
Menurut pengamat politik Ujang Komorudin.
Penghargaan kepada anak dan menantu presiden.
Ada unsur nepotisme di dalamnya.
Sejatinya harus dihindari ya, karena nanti akan ada tuduhan-tuduhan terkait dengan KKN.
Dan lain sebagainya. Apalagi Bu Iriana juga sudah mendapatkannya. Oleh
Karya Bakti Praja Nugraha merupakan penghargaan untuk kepala daerah dalam menyelenggarakan pemerintahan. Gibran beserta
Daerah lainnya mendapat tanda kehormatan atas penyelenggaraan pemerintah daerah.
Tahun ini ada 15 kepala daerah.
Yang akan menerima tanda Satya Lancana Karya Bakti Praja Nugraha.
Lalu ada Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Yang merupakan Wali Kota Medan, Bobby Nasution.
Saudara, ada dua nama di antara penerima tanda Satya Lancana dari Presiden.
Ada anak, ada juga menantu Jokowi.
Tepatkah pemberian tanda kehormatan ini kita akan bahas bersama Arman Suparman.
Direktur Eksekutif Komite Pemantauan Pelaksanaan Otonomi Daerah atau KPPOD.
Jadi ada nama anak dan juga menantu Pak Jokowi yang juga dapat tanda kehormatan.
Menurut Anda sudah tepatkah ini?
Sebagaimana yang telah disampaikan oleh narasumber sebelumnya itu ya.
Dari segi momentum, dari segi timing memang tampak kurang pas gitu ya.
Mengingat hari-hari ini kita masih punya diskusi gitu ya terkait dengan dinamika sebelum.
Selama dan juga pasca pilpres kemarin terkait dengan pencalonan Gibran misalnya.
Dan hari ini kita dikejutkan lagi oleh pemberitaan terkait dengan rencana pemberian tanda kehormatan Satya Lencana.
Gitu ya. Dari kami sebenarnya juga sepakat dengan yang telah disampaikan juga oleh narasumber sebelumnya.
Itu mungkin bisa ditunda gitu ya terkait dengan proses pemberian tanda kehormatan ini.
Khusus untuk Pak Bobi dan juga Pak Gibran.
Tetapi sebenarnya kalau kita berkaca pada tataran yang lebih normatif.
Mbak Livi gitu ya. Sebenarnya memang itu juga sudah diatur dengan baik di dalam peraturan.
Misalnya kalau kita bicara soal pemberian gelar, tanda jasa, atau tanda kehormatan.
Itu sudah diatur di dalam peraturan pemerintah nomor 35 tahun 2000.
Atau kalau bicara terkait dengan Satya Lencana Karya Bakti Purna Nugraha itu sendiri,
Di dalam peraturan pemerintah nomor 13 tahun 2019.
Terkait dengan laporan dan evaluasi penyelenggara pemerintahan daerah.
Atau di dalam peraturan yang lebih teknis misalnya Mbak Livi di dalam Permendagri.
18 tahun 2020 itu juga sudah diatur seperti apa tahapan-tahapan.
Dalam melakukan evaluasi penyelenggaraan pemerintahan daerah atau EPPD gitu ya.
Dan itu yang menjadi pendasaran pemberian Satya Lencana Karya Bakti Purna Nugraha.
Yang akan diberikan kepada 15 kepala daerah itu besok.
Tetapi seharusnya pemerintah pusat terutama presiden juga mesti gitu ya, mesti bijak.
Mesti sensitif dengan isu isu.
Yang menjadi perdebatan publik kurang lebih setahun terakhir ini gitu Mbak Livi.
Arman, tapi kan kalau kita harus bisa melihat dari dua sisi.
Kalau tadi dari sisi masyarakat mungkin ada tudingan nepotisme.
Ini adalah anak dan juga menantu presiden yang dapat penghargaan.
Tapi gini, kalau dari sisi kriteria untuk mendapatkan penghargaan.
Dari sisi prestasi, dari sisi lama menjabat.
Atau apa pun yang menjadi unsur untuk mendapatkan penghargaan tersebut.
Menurut Anda sudah memenuhi belum?
Ya, seperti yang tadi saya sampaikan secara normatif memenuhi gitu ya.
Karena kalau lihat EPPD tahun 2022, lebih khusus lagi sebagaimana diatur dalam.
Permendagri 18 2020 misalnya, yang dipertimbangkan dan diusulkan untuk masuk.
Di dalam nominator mendapat tanda kehormatan Satya Lencana Karya Bakti Purna Nugraha ini adalah.
Tiga teratas untuk provinsi gitu ya, 10 besar untuk level kabupaten kota gitu ya.
Dan kalau melihat persyaratan normatif ini kan itu sudah memenuhi gitu ya.
Kalau lihat 15 kepala daerah itu Mbak Livi gitu ya, itu juga sudah masuk di dalam.
Tiga besar provinsi atau 10 besar kabupaten kota gitu ya.
Di provinsi misalnya, itu sebenarnya posisi teratas itu kan Jawa Tengah.
Kemudian Jogja, baru Jawa Timur gitu ya.
Tetapi Satya Lencana ini hanya diberikan sekali seumur hidup dan Pak Ganjar kemudian Sultan.
Sudah mendapatkan itu beberapa tahun yang lalu.
Begitu juga di level kabupaten kota gitu ya.
Atau 14 kabupaten kota itu sudah masuk di dalam 10 besar itu.
Meskipun ada beberapa kota dan kabupaten yang tidak masuk gitu ya.
Karena memang ada yang sudah mendapatkan sebelumnya.
Atau mungkin dalam proses nominasinya itu tidak memenuhi kriteria.
Tapi kalau bicara kriterianya sendiri, Mbak Livi.
Berkaca kepada evaluasi penyelenggaraan pemerintahan daerah itu sendiri kan.
Itu bisa publik bisa melihat sebenarnya.
Pertama pada tataran kinerja makro gitu ya, kinerja makro.
Di situ kita bisa melihat misalnya seperti apa indeks pembangunan manusia.
Angka kemiskinan, tingkat ketimpangan gitu ya, pertumbuhan ekonomi gitu ya.
Kemudian penurunan angka pengangguran.
Itu terkait dengan penilaian atau pendasaran kinerja makronya.
Sementara ada juga penilaian lebih khusus lagi misalnya.
Bagaimana kinerja penyelenggaraan pemerintahan di setiap urusan.
Ada 32 urusan pemerintahan.
Yang menjadi kewenangan pemerintah kabupaten, kota, dan provinsi.
Dan itu akan dinilai per masing-masing urusan itu Mbak Livi.
Itu tadi. Jadi kalau menurut Anda ini lebih baik ditunda?
Tetapi dari sisi momentum menurut kami ditunda gitu ya.
Terutama atau dipertimbangkan kembali memasukkan nama wali kota Medan.
Dan juga wali kota Surakarta untuk masuk di dalam apa namanya itu.
Kepala daerah yang akan menerima penghargaan atau tanda.
Kehormatan Satya Lencana Karya Bakti Purna Nugraha ini.
Mengingat seperti yang tadi saya sampaikan gitu ya, momentumnya kurang pas.
Masih ada diskusi, wacana, kontroversi, polemik terkait dengan politik kekerabatan.
Kan dari sisi etika juga tampak kurang pas, kurang elok ketika misalnya seorang presiden.
Memberikan penghargaan kepada menantu dan juga wali kota anaknya sendiri gitu, Mbak Livi.
Baik, terima kasih Pak Arman Suparman sudah bergabung bersama kami di Sapa Indonesia Malam.
Ini adalah saatnya bagi kita di persimpangan yang kritis ini.
Untuk mengambil pelajaran dari sejarah.
Tapi mahkamah bisa memanggil sepanjang diperlukan oleh mahkamah.
Bisa jadi yang diusulkan tadi memang diperlukan juga.
Namun pemohon gagal dalam membuktikan baik secara kuantitatif.
Dan juga bagaimana narasi narasi utopis yang dibentuknya.
Terkait dengan tatanan ideal konsepsi dan pengaturan sistem pemilu.
Halo sahabat Kompas TV, dalam sepekan terakhir ini banyak berita yang menjadi sorotan publik.
Kira-kira berita apa saja sih yang banyak dikomen oleh netizen?
Pasangan Capres-Cawapres nomor urut 1 Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Hadiri sidang perdana sengketa Pilpres 2024 di Mahkamah Konstitusi pada Rabu 27 Maret 2024.
Dalam tuntutannya, tim Anies Muhaimin meminta agar MK menggagalkan hasil KPU.
Apakah menjadi tempat yang memiliki kewenangan?
Untuk mengadili sengketa Pilpres.
Di luar perselisihan soal angka.
Jadi kalau kita dengar dalam persidangan ini,
MK selalu sebut jangan sebagai mahkamah kalkulator.
Wamen Profesor Edi Sihrie mengatakan bahwa jangan
MK tidak memiliki kewenangan.
Seperti apa yang didalilkan para pemohon.
Jadi ini dua kutub yang sangat berbeda.
Jadi kalau di Undang-Undang Dasar sudah jelas.
Dan menjadi original intent.
Dari dirumuskannya kewenangan MK itu.
Bahwa MK ini menangani, mengadili.
Dan memutus perselisihan tentang.
Tentang hasil pemilihan umum.
Jadi bukan tentang yang lain.
Maka itu tentang selisih angka suara misalnya.
Ada yang membuat kesimpulan kalau tentang hasil berarti soal angka.
Jadi MK itu berwenang memutus.
Jadi memutus satu soal perhitungan suara.
Dua, mengenai keabsahan kursi.
Dan itu tidak selalu menyangkut angka.
Berarti saya bisa nggak simpulkan, Prof?
MK berwenang untuk ikut mengadili seperti apa yang didalilkan para pemohon.
Karena ini tidak tentang selisih angka suara.
Tapi soal kursi presiden itu untuk siapa.
Sehingga nggak bisa dituduh MK itu mahkamah kalkulator.
Ya, kalkulasi itu kan bagian dari penemuan hasil.
Berarti MK memiliki kewenangan juga untuk ikut menyelidiki apa yang terjadi sebelum pemilu.
Mengenai hasil itu menyangkut angka.
Ada juga misalnya dari segi angka.
Tapi ya dia kalah dari segi posisi.
Apakah MK adalah lembaga yang berwenang untuk misalnya menyelidiki tentang
Mencari tahu tentang bansos.
Bisa untuk menilai dan bisa juga berpengaruh kepada hasil.
Tapi intinya yang diputus oleh MK itu mengenai hasil.
Apakah MK akan menetapkan mendiskualifikasi paslon?
Itu emang salah satu yang menjadi permohonan.
Ini menyangkut hasil atau menyangkut proses?
Dan MK pernah melakukan kesalahan.
Membuat putusan di Waringin Barat.
Bupati yang dimenangkan oleh KPU.
Yang dimenangkan itu didiskualifikasi.
Jadi status kepesertaannya didiskualifikasi.
Kan sudah permainan sudah jalan.
Akibatnya putusan MK itu tidak dijalankan tahun 2010.
Itu pihak yang dikalahkan oleh MK itu menggugat ke pengadilan tun tingkat 1.
Lalu gugat lagi banding ke pengadilan tinggi.
Yang menurut Undang-Undang Dasar bersifat final. Pemenang di pilkada.
Karena Prof. Jimly mengambil contoh itu.
Untuk mendiskualifikasi pasangan calon peserta pemilu.
Ya, itu saya serahkan pada hakim ya.
Itu bukan mengenai hasil.
Yang sudah ada lembaga yang diberi kewenangan menanganinya.
Itu yang memang menjadi salah satu argumentasi.
Maka Bawaslu adalah tempatnya.
Dari paslon 01 dan 03 misalnya.
Sekali lagi dianggap sebagai tempat paling terakhir.
Kalau misalnya Prof mengatakan itu di Bawaslu.
Ini bukan ranahnya MK.
Apakah betul MK itu?
Tidak bisa membuat keputusan.
Gara-gara prosesnya itu keliru.
Karena terbukti prosesnya tidak diikuti.
Ternyata Bawaslu yang harusnya berfungsi.
Bahwa yang menang harusnya yang kalah.
Argumen seperti itu bisa dipakai.
MK itu mengenai hasil.
Pak Ngabalin dari KSP.
Urusan bansos harus masuk ke sidang MK.
Bansos itu secara masif terstruktur.
Misalnya si A menang.
Ini ada masif terstruktur.
Oleh mayoritas hakim mengatakan.
Karena ini curang masif dan terstruktur.
Politisnya itu tentang hasil.
Bukan tentang prosesnya itu.
Bahwa prosesnya itu ada yang keliru.
Hari Jumat tanggal 5 April.
4 menteri dan DKPP.